oke semua aja berdiri

Pengelola kafe di kawasan Cipasung, Singaparna ini mengamuk saat didatangi petugas Satpol PP.
Ia emosi karena penutupan tempat usaha dianggap tebang pilih.
Dan menuding petugas telah melarang rakyat kecil mencari nafkah.

Kalau mereka tidak bisa melawan, kami yang akan melawan. Kami tidak akan menutup ini.
Namun petugas bergeming karena kafe terbukti melanggar aturan PPKM.
Yakni tetap buka di atas jam 8 malam.
Meski tidak langsung ditindak,
Namun kepolisian Resort Tasikmalaya akan memanggil pengelola kafe untuk menjalani pemeriksaan.